Informasi selanjutnya, penyidik Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya terus melakukan pendalaman terkait 5 oknum polisi yang diamankan atas penyalahgunaan narkoba di Cimanggis, Depok.
Dari hasil tes urin, 4 di antaranya dinyatakan positif narkoba.
Oknum polisi yang diamankan atas penyalahgunaan narkoba di Cimanggis, Depok hingga kini masih dilakukan pemeriksaan dan pendalaman oleh Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Dari hasil tes urin yang dilakukan oleh kelima oknum tersebut, 4 orang di antaranya dinyatakan positif mengonsumsi narkoba.
Tidak hanya kasus penyalahgunaan narkoba, seluruh oknum ini juga masih menjalani pemeriksaan terkait pelanggaran etik.
Kepala Bidang Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Ade Ary Syam Indradi menegaskan Polda Metro Jaya akan mengusut secara tuntas kasus ini.
Yang kedua, dilakukan pendalaman oleh Direktorat Reserse.
Narkoba Polda Metro Jaya. Apakah sudah diketahui ini udah berjalan berapa hari itu? Udah ada hasil sulit? Sudah, yang 4 positif, yang 1 negatif ya. Sebelumnya 5 anggota polisi ini ditangkap saat tengah berpesta.
Narkoba pekan lalu. Saat penangkapan, diamankan barang bukti sabu seberat 1,24 gram dan identitas anggota Polri.
Penangkapan ini berdasarkan laporan warga yang resah karena di rumah ini kerap digunakan untuk pesta narkoba.
Lima anggota Polri dibawa ke Polres Metro Depok untuk menjalani tes urin.
Hasilnya, 4 orang anggota Polri dinyatakan positif konsumsi narkoba.